Waduh, duh, duh, duh, panjang. Wah, bisa mukbang.
Udah ya. Selamat menikmati.
Nah, sebelum makanan tersaji cantik seperti ini.
Tentu saja, langkah pertama, belanja bahan baku.
Yang pertama, ada udang untuk buncis dan peye.
Udang besar, tongkol, tuna, sotong, dan favoritnya warteg.
Kerang hijau kupas.
Total belanja Rp400.000.
Oh iya, ada alasannya nih kenapa mesti belanja pagi-pagi.
Oke, salah satu alasan untuk belanja pagi-pagi.
Karena pilihannya masih banyak.
Kalau belanja kesiangan di
Jam 7 gitu.
Jadi daripada kehabisan atau hasilnya malah kurang segar ya.
Biasanya kayak dalam tanda kutip sisaan di hari itu.
Jadi mendingan belanjanya pagi-pagi.
Kalau mau ditanya masih ngantuk nggak, ya mohon maaf.
Jam 3 subuh udah bangun ya ngantuk.
Lanjut kikil 1 kg dan jengkol 2 kilo.
Yang ini totalnya Rp120.000.
Ini belum nyampe sekilo ya.
Bisa mukbang.
Dan kalau mau beli kikil, saya dapat tips dari ibunya.
Carinya yang warnanya agak kecoklatan seperti ini.
Bukan berarti kotor, tapi memang warna natural seperti ini.
Dan carinya itu jangan yang terlalu putih ya.
Karena itu dikhawatirkan.
Misalkan antara yang dikasih pakai pemutih ya Bu ya.
Atau yang sudah terlalu lama jadi tidak terlalu segar.
Ternyata di bawah saya ada jengkol, mohon maaf.
Matahari udah mulai nongol sedikit.
Berarti sudah selesai waktunya berbelanja.
Harus segera masak.
Cemilan murah meriah.
Secara sederhana tugas di warteg dibagi empat.
Pertama, persiapan bahan.
Kedua, tim memasak.
Ketiga, tim serving atau melayani.
Dan keempat, tim bebersih. Hahaha.
Nah, ini dia salah satu tugas tim persiapan bahan, memotong tempe.
Potongnya pastikan seragam ya, agar ketika dimasak.
Saya pikir tadinya tuh tempe dipotong setipis ini tuh biar hemat.
Tapi nggak juga sebenarnya, karena yang biasa makan di sini.
Jadi dibikinnya agak banyak.
Lanjut tugas selanjutnya, memasak.
Nah, yang favorit makan dengan kuah banjir.
Ini dia salah satunya, sayur asem.
Setelah sayuran dicuci.
Bersih, masukkan bahan-bahan yang agak keras untuk dimasak terlebih dahulu. Tunggu 2 menit.
Seperti jagung dan melinjo.
2 menit berselang, masukkan sayuran lain seperti terong dan labu.
Baru deh bumbunya.
Jangan lupa asam jawa.
Ini bumbunya emang segini banyak, Bang?
Ya harus, kalau nggak banyak kurang enak.
Kurang enak. Oh, jadi sayur kurang asem.
Oke, diaduk-aduk, diaduk-aduk.
Jadi kalau lagi di warteg, nih sekarang ketika di take.
Sekitar pukul 7.30 pagi.
Depan muka kompor, depan kompor, depan layar kompor, belakang kompor.
Memasak di warteg susah-susah gampang.
Gampang karena sudah ada resep atau takaran.
Nah, susahnya saya sudah terbiasa masak porsi kecil di rumah.
Setelah sayur asem, saya dipercaya memasak kikil untuk 25 porsi.
Bumbunya campuran bumbu kuning, cabai giling, salam, serai, dan penyedap rasa.
Oh iya, agar empuk, kikil harus direbus dulu setidaknya 1 jam.
Jadi numisnya nanti tidak perlu lama-lama.
Nah, ini dia legenda warung Tegal alias warteg tempe orek.
Oh iya, ada info menarik nih terkait tempe orek.
Tempe orek bisa bertahan selama 2-3 hari tanpa masuk lemari pendingin.
Kuncinya ya digoreng harus sampai kering.
Simsalabim, nah ini sudah ada tempenya.
Sebenarnya ini bukan tempe yang goreng saya sih.
Tempe yang sudah digoreng duluan 1 jam yang lalu.
Karena ini sudah mau jam makan siang, kita harus bergegas.
Jadi sudah ada yang digoreng duluan dan ini biasanya yang untuk nambah karena tempe goreng selalu paling laku.
Permisi, permisi. Ini Bunda.
Tempe yang sudah kering selanjutnya dimasak bersama bubuk kuning, cabai giling, daun serai, serta gula merah.
Eits, tunggu dulu.
Biar manisnya pas, jangan pelit bumbu ya.
Dan voila, tempe orek untuk 50 porsi siap disantap.
Menu yang mencapai 40 buah membuat saya bingung di mana letak sayuran yang diminta pelanggan. Oke, ini sudah. Oke, Bang. Nah,
Waduh, jangan sampai ada antrian gara-gara saya nih.
Hahaha, maaf ya Mas, jadi nungguin.
wartok murah masih bisa lebih murah
Masih bisa lebih murah.
Kalau mau hemat, contohnya, Bang, makan cumi dong.
Nah, biasanya dikasihnya seporsi tuh, seporsi biasanya isinya 3 atau 2 yang besar-besar.
Nah, itu harganya kalau di sini 14.000 ya Bang ya.
Nah, kalau mau lebih murah tinggal bilangnya, "Bang, cuminya satu aja," atau "Bang, cuminya dua aja yang kecil."
Nah, itu harganya bisa disesuaikan. Paling sekitar setengahnya lah, 7 ribuan.
Nah, kalau sayur juga sama, secentong 3 ribuan.
Tapi kalau bang dikit aja ya, itu bisa di negotiable harganya jadi cuma 2.000.
Di Jabodetabek ada sekitar 50 ribu pengusaha warteg.
Sayangnya, data Koperasi Warteg Nusantara mencatat setengahnya kini tengah tutup sementara imbas pandemi.
Nah, selain karena pandemi, merugi juga bisa terjadi karena kadang ada juga loh pembeli nakal.
Dia berarti makan, bilangnya aku mau ke ATM dulu, mau ngambil duit.
Ya udah nggak apa-apa, karena ATM yang dekat mana di situ.
Ya udah dirujukin sono. Ya udah ntar aku sini lagi.
Sampai sekarang nggak ke sini.
Meski dianggap makanan rakyat dengan harga murah meriah, tapi jangan salah.
Sam dan sebagai rekan pengusaha warteg punya rumah yang tergolong luas.
Ada juga kendaraan yang mumpuni di kampung halaman di kawasan Tegal dan Brebes.
Rian Fernando, Muhammad Iqbal, Jakarta.